Panitia Pengawas Pemilihan Kecamatan Jebres Solo.
Menemukan penyebaran tabloid Indonesia Barokah di beberapa masjid di kota Solo.
Sejak semalam, Panwascam mulai bergerak melacak keberadaan tabloid-tabloid Indonesia Barokah.
Setelah mendapat instruksi dari Bawaslu Kota Solo.
Setelah temuan ini, Panwascam kemudian menginstruksikan kepada pengawas pemilu.
Di masing-masing kelurahan di Kecamatan Jebres.
Untuk menanyakan ke takmir atau pengurus masjid di kelurahan masing-masing.
Terkait peredaran tabloid Indonesia Barokah.
Hingga saat ini sudah 4 kelurahan yang melaporkan adanya peredaran tabloid.
Yang diduga menyudutkan pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto.
Sandiaga Salahuddin Uno.